Habis ini langsung ke rumah sakit.
Bener ya, nanti udah sampai rumah sakit.
Sebentar, saya angkat telepon dulu.
Kayak lagi ngumpetin sesuatu gak sih, Al?
Nggak tahu ya.
Lepasin, lepasin saya dari sini.
Lepasin saya dari sini, saya mau keluar.
Saya janji saya akan kasih apa aja, yang penting lepasin saya dari sini.
Udah gak usah teriak-teriak.
Nanti tenggorokan lu sakit.
Lagian lu dikasih makan kenapa nggak pernah mau sih?
Kita tuh udah bawain dokter buat balut tangan lu.
Biar lu sembuh.
Gue tuh cuma minta lu gak usah teriak-teriak.
Kok malah kabur?
Ya Allah, padahal aku ingin melawan.
Tapi aku bener-bener gak mampu.
Badan aku bener-bener lemas.
Aku rindu sekali dengan keluarga aku, ya Allah.
Mas, kamu pas lagi cari aku kan?
Jika sampai sesuatu terjadi dan kita nggak bertemu lagi, Mas.
Aku ingin kamu tahu aku tidak menyerah berharap.
Aku akan terus nungguin kamu sampai detik terakhir, Mas.
Gimana caranya aku bisa keluar dari sini ya?
Ya Allah, kebakaran di gudang villa itu juga masih mengganggu aku.
Gimana kondisi orang-orang di sana ya?
Dan apa penyebab terjadi kebakaran itu?
Ya Allah, tolong bantu hamba ya Allah.
Agar bisa keluar dari sini.
Dan bisa memeluk keluarga hamba lagi.
Pokoknya kalian harus lihat hasil karya saya memotong rambutnya Al.
Potongan kayak gimana ya?
Potongnya habis semuanya atau gimana?
Enggak sih, kan dia mau disisain sedikit.
Aduh, anak mama sudah mandi.
Aduh, udah ganteng sekali.
Coba let me check ada yang kurang nggak.
Cakep kan? Bagus kan?
Gimana ya, kan masih ada.
Samping, depan, belakang.
Depan juga masih bisa dikit.
Mama sisain kok buat Andin.
Tuh, belakangnya masih ada.
Mas Al sekarang aja ngomong kayak gitu.
Giliran di depan Mbak Andin ya beneran.
Mukanya kencang.
Gak ada senyum-senyumnya.
Iya, giliran jauh ya.
Belakangnya bisa dipotong.
Iya, masih ada sedikit.
Tenang, Mas, itu masih ada.
Cikiwir cikiwirnya dikit itu.
Lagian rambutnya kan udah kepotong.
Itu udah disapu tadi sama Kiki ya.
Mau tempel lagi?
Cuman kalau Andin nanti marah gimana?
Ini pendek banget loh.
Nanti biar mama yang bicara sama Andin.
Mama yakin Andin gak akan marah kok.
She's a very nice woman, ya kan?
Kalau mama bilang pasti Andin akan mengerti.
Informasi yang saya dapat dari SIM card Pak Al.
Identitas pemiliknya bernama Abul.
Saya harus menemukan Pak Abul ini.
Ada di mana dia?
Jadi Pak Abul ini adalah seorang pedagang gorengan.
Lebih baik saya tanya pedagang ini.
Ibu, Pak Abdul ada di mana ya?
Saya mau ketemu dengan Pak Abul.
Pak Abu tukang gorengan kan?
Pak Abu kan udah meninggal, Pak, 2 minggu yang lalu.
Pak Bos sudah meninggal.
Iya, Pak, betul.
Makasih, Bu.
Rupanya ada yang lolos dari penyelidikan saya.
Berarti penjahat ini hanya memanfaatkan identitas Pak Abul.
Yaudah kalau gitu, since you're done already, rambut kamu sudah rapi.
Kamu sudah mandi, bisa langsung ke rumah sakit.
Nanti mama video call ya, biar mama sama Rena bisa bicara sama Andin.
Dia habis ini langsung ke rumah sakit.
Bener ya, nanti udah sampai rumah sakit, you let me know.
Sebentar, saya angkat telepon dulu.
Lagi ngumpetin sesuatu gak sih, Al?
Nggak tahu ya. Saya ngerasanya sih.
Ya kalau misalnya orang nggak tahu dia amnesia, pasti mereka juga nggak akan membedakan Al yang sekarang sama Al yang dulu.
Oh, itu mungkin ini kali apa perasaan ibu aja.
Enggak kok, kayaknya gak kenapa-napa.
Tapi malah Kiki fokusnya bukan ke situ, Bu. Kiki tuh fokusnya Mas Al habis dipotong rambutnya malah kelihatan kayak kurus banget tuh, Bu.
Rasanya Kiki tuh pengen ngasih makan yang banyak biar badannya ginuk-ginuk kayak zaman dulu gitu loh, Bu. Ya kan sekol gitu.
Sekarang tuh kayak lehernya kelihatan panjang, terus matanya ceklong kayak.
Sama kayak kamu, kamu juga makannya banyak tapi kurus terus gitu.
Eh, jangan buka lagi, kalau gembrot mau jadi apa?
Ya udah kan pelan-pelan, orang kan membesarkan badan juga nggak langsung sekejap gitu. Itu kan efek dia di pulau kurang makan.
Kurang. Iya juga sih.
ini makanya kamu masakin yang enak enak ya
Tenang aja, Bu.
Data SIM cardnya palsu.
Iya betul, Pak. Tapi dari informasi yang saya dapat, pemilik dari SIM card itu ternyata sudah meninggal.
Jadi bisa disimpulkan pelaku kejahatan ini hanya memanfaatkan.
Memanfaatkan identitas orang lain, Pak.
Terus masalah Agus Rimba gimana?
Dia itu siapa?
Dari informasi yang saya dapat, ternyata dia itu adalah seorang residivis yang sering keluar masuk penjara.
Dan ternyata Agus Rimba ini tergabung dalam kelompok yang terkenal licin.
Berarti Agus Rimba ini termasuk orang-orang yang punya tato rantai bintang itu?
Untuk masalah itu saya belum menemukan informasinya, Pak.
Tapi akan segera saya update jika saya menemukan informasi.
Oke, terima kasih banyak ya.
Pokoknya saya mau, saya harus menemukan istri saya.
Saya akan usahakan yang terbaik.
Gue gak mau ngabisin waktu gue di sini.
Gue gak mau membusuk di sini.
Gue gak mau membusuk di sini, Pak.
Pak, lepasin saya, Pak!
Percuma lu teriak-teriak kalau polisi udah jatuh.
Kita semua udah tahu berapa orang yang udah lo bunuh.
Gue gak ada maksud melenyapkan mereka.
Gak ada maksud gimana, ha?
Lo itu udah sengaja ngerusak mobil kan?
Itu namanya direncanakan, bro.
Tapi gue sama sekali gak ada maksud.
Belum lagi kejahatan lo yang lain.
Udah bagus lu diponis seumur hidup.
Kalau hukuman mati, kelar hidup lu.
Pak, saya mohon sepuluh saya dari sini, Pak.